Kita kan sama-sama tahu copet di Bandung bukan cuma Saeb, tapi ada juga yang lain.
Aku kira HP aku ketinggalan di sini, ternyata enggak.
Kayaknya waktu kemarin pulang aku kecopetan di angkot.
Betul sekali. Melakukan kegiatan mencopet bukanlah hal yang mudah.
Tapi menurut saya juga bukan hal yang susah.
Sekarang saatnya kamu mengikuti kegiatan KKN atau kuliah kerja nyopet bersama saya.
Yang kerja di sini ada yang namanya Gobang?
Ada. Saya temannya, mau ketemu.
Sebentar, saya kasih tahu dia.
Nanti kamu duduk di depan saya. Pura-pura nggak kenal.
Santai, seolah-olah melihat ke arah lain.
Tapi kamu harus terus memperhatikan saya.

oh ini kabarnya sukar

Karena saya harus kerja.
Tapi kondisi Kang Gobang belum memungkinkan.
Kamu gak usah khawatir.
Semoga cepat sembuh total.
Tadinya saya kira Kang Cecep bakal berpihak ke saya sama Boy.
Karena Kang Cecep itu saudaranya Boy.

Kalau Kang Cecep berpihak ke orang lain.
Karena tiba-tiba ada yang muncul.
Kamu lagi ngerjain apa?
Sebelum saya berangkat nganter kecimpring ke toko.
Kang Cecep perlu saya buatin kopi dulu?
Kamu kan pernah dihajar Otang.
Saya dihajar sama temennya.
Nah.
pasti dong enak aja
masa kalian nggak mau balas dendam
pasti dong enak aja

Aja.
masa kalian nggak mau balas dendam
Kapan dan di mana kalian bisa balas dendam ke Otang?
Jack, Encuy, dan Iding.
Usahakan kalian jangan cuma berdua.
Minimal tambah dua orang.
Biar lebih mantep.

Kita hanya butuh uang tunai.
Dompetnya sama isinya yang lain.
Semacam KTP sama kartu ATM.
Gak yakin gimana?
Waktu saya tahu HP nggak ada di tas.
Waktu kemarin pulang ketinggalan di sini.
Terus saya ingat-ingat lagi.
Waktu kemarin pulang.
HP saya memang udah dimasukin ke tas.
Awas, banyak copet.
Terima kasih.
Hasil penjualan bulan kemarin gimana?
Karyawan saya kemarin ada yang kecopetan.
Mungkin copetnya Saeb.
Bisa aja copet yang lain.
Kok kamu ngebela Saeb?
Kita kan sama-sama tahu.
Copet di Bandung bukan cuma Saeb.
Tapi ada juga yang lain.
Gak usah dicari.
Tunggu dia datang aja.
Terus kamu atur gimana caranya.
Saya bisa ketemu dia.
Ya, terima kasih.
Penjualan bulan kemarin ada peningkatan.
Kalau penjualan di toko oleh-oleh.
Masih seperti bulan-bulan sebelumnya.
Ada peningkatan karena sekarang kita juga jualan online.
Bisa jualan ke kota lain.
Kalau di dalam kota.
Kicimpring Family bisa dibeli lewat Gober.
Uangnya udah cukup buat beli tanah.
Mungkin perlu waktu beberapa bulan lagi.
Nanti tanahnya keburu dibeli sama orang lain.
Kalau kejadiannya.
Harus gitu, ya gimana lagi.
Mungkin bukan rejeki Akang.
Siapa tahu ada orang lain yang mau jual tanah.
Kang Mus, Cesi.
Makan siangnya udah siap.
Emak udah makan?
Udah sama Neng.
Akang mau makan sekarang?
Maksudnya apa dia nanya gitu?